Menipisnya ketersediaan lahan pemakaman bagi korban COVID-19 di TPU Pondok Ranggon,
Jakarta Timur membuat Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan pada Sabtu malam melakukan
Peninjauan langsung. Saat ini masih tersisa 4.000 meter persegi lahan pemakaman untuk sekitar
Jenazah. Jika jumlah pasien COVID-19 yang meninggal terus meningkat, dipastikan.
Hingga beberapa bulan mendatang tidak tersedia lagi lahan pemakaman.
Kesiapan kita secara sumber daya manusia itu siap. Ini tim di sini bekerja sepanjang.
Waktu. Dan kita melihat kesiapan lahan yang makin hari makin menipis. Jadi di
Pondok Ranggon ini sendiri tadi diceritakan tersisa tinggal
4.000 meter. Pemerintah Provinsi DKI Jakarta menyatakan sudah menyiapkan lahan baru.
Jika lahan di TPU Pondok Ranggon dan TPU Tegal Alur penuh.